Keinformasi selanjutnya, Menteri Sosial Tri Rismaharini menegaskan jika bantuan sosial tunai atau BST COVID-19 bagi masyarakat yang terdampak pandemi resmi dihentikan per awal Mei 2020.
Kendati begitu, dua program unggulan Kemensos lain seperti program Keluarga Harapan atau PKH dan Bantuan Pangan Non-Tunai atau BPNT dipastikan masih berjalan dengan baik.
BST berupa uang tunai sebesar Rp300.000 bagi masyarakat yang terdampak pandemi COVID-19 dipastikan hanya berjalan dari bulan Januari sampai bulan April.
Tri Rismaharini saat ditemui di gedung Kementerian Sosial Salemba, Jakarta Pusat Jumat siang mengungkapkan penghentian bantuan sosial tunai COVID-19 terhadap 12 juta keluarga penerima manfaat dilakukan lantaran tingkat penularan COVID-19 dinilai sudah lebih baik dari sebelumnya.
Hal tersebut membuat masyarakat sudah siap beraktivitas meskipun belum.
Normal. Nah, sekarang COVID-nya sudah lebih baik, kemudian masyarakat sudah bisa beraktivitas meskipun belum normal. Karena itu kemudian kemarin mungkin perhitungannya seperti itu. Kemudian yang masih ada itu PKH dan